Ya, pasca atau setelah adanya serangan teror yang terjadi di Manchester, Inggris beberapa waktu yang lalu, ini juga menjadi atau mungkin apa ya, menjadi atau meningkatkan keamanan yang ada di wilayah Inggris secara keseluruhan.
Harus lebih berhati-hati dan juga agak sensitif ya aparat keamanan untuk melihat apakah ada aksi-aksi teror susulan gitu ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai suasana Ramadan, kan kita biasa suasana Ramadan di Indonesia atau di Jakarta kan sangat hangat, sangat khas sekali ya.
Mayoritas Muslim. Lalu apakah menjalani puasa di Eropa Barat tadi khususnya di Birmingham, Inggris itu kondisinya cukup berat atau justru lebih menyenangkan nih Van dibanding di Indonesia?
Apalagi kemarin juga sempat ada kejadian tidak mengenakan ya, ada aksi di Manchester, apakah ada dampaknya terhadap perayaan Ramadan di tahun ini?
Langsung kita bergabung dengan salah seorang warga negara Indonesia.
Kebetulan ini adalah teman kami berdua, yaitu ada Kinanti Putri yang saat ini tengah menjalankan ibadah puasa di Birmingham.
Inggris. Selamat pagi, selamat malam waktu Birmingham, Kinanti. Apa kabar?
Selamat malam, Mbak. Alhamdulillah baik.
Ini kalau nggak salah puasa pertama ya, Kia, ada di Inggris ya?
Iya, ini pertama kali puasa saya di Inggris, alhamdulillah.
Oke, gimana sih Ki menjalankan ibadah puasa, apalagi ini puasa pertama jauh di negeri orang.
Sebelumnya mungkin pastikan kebanyakan menjalankan ibadah puasa, ibadah Ramadan.
Di Indonesia yang negaranya mayoritas berpenduduk muslim.
Kalau di Inggris seperti apa? Gimana sih rasanya jauh dari negeri sendiri nih?
Iya, alhamdulillah Mbak, ini pengalaman pertama saya yang pastinya berbeda ya dari tahun sebelumnya gitu.
Karena kalau yang biasanya kita di Indonesia puasa itu hanya 13 jam.
Tapi di sini saya harus berpuasa hingga 18 jam gitu. Terbayangkan gitu waktu berbukanya itu agak lama gitu.
Jadi saya mulai puasa itu dari pukul 3 pagi hingga nanti kita berbuka itu pukul 9 malam lewat 20 menit lah gitu.
Jadi agak lumayan berat ya sebenarnya ya awal-awal puasa di sini gitu.
Cuman masuk hari ke-5, ke-6 ini alhamdulillah lancar sih Mbak, karena sudah menyesuaikan dengan waktu di sini gitu.
Dan justru lebih beratnya kalau menurut saya ini ketika saya menunggu waktu imsak ya.
Karena di sini malamnya itu kan jadi lebih.
Cepat gitu. Jadi malamnya itu sekitar jam 10 sampai jam 3 itu sudah harus selesai makan gitu kan.
Jadi kami tuh agak terburu-buru untuk makan sahur, udah gitu.
Tantangan terberatnya juga harus bangun dalam waktu cepat dan ya masih ngantuk ya tentunya ya gitu.
Itu sih paling berkesan sih menurut saya.
Kalau makanan yang biasa dikonsumsi atau mungkin masyarakat Indonesia yang ada di Inggris gitu.
Kinanti sering kumpul-kumpul nggak selama bulan suci Ramadan atau mungkin masak-masak bareng, kangen sama masakan Indonesia?
Masak rendang, masak jengkol misalnya, atau barang-barang seperti itu.
Ada nggak aktivitas seperti itu, Kin?
Ya, uniknya di sini apa namanya, justru kita mengadakan buka bersama.
Tapi yang adanya itu justru komunitas muslim dari berbagai negara gitu.
Jadi mereka mengadakan buka bersama dan itu kita bisa datang gitu ya dengan membawa makanan sendiri.
Atau mereka menyediakan makanan mereka gitu.
Tapi khususnya makanan yang mereka sediakan itu adalah makanan.
Timur Tengah gitu.
Jadi menurut saya sangat nyaman gitu ya.
Kita bisa bergabung dengan mereka, kenal gitu dengan komunitas muslim dari berbagai negara di sini.
Dan ya seperti itulah enaknya.
Kalau toleransi antar umat beragama yang ada di Inggris, khususnya di Birmingham, ini seperti apa, Ki?
Kalau kita lihat kan mungkin di benua biru, di benua Eropa mungkin kebanyakan negaranya ini cukup kental kan Islamofobianya.
Kalau di Inggris, di Birmingham seperti apa?
Apakah mereka cukup menghormati orang-orang atau umat muslim yang berpuasa?
Atau apa, ada kayak kesan-kesan gimana gitu?
Alhamdulillah ya Mbak ya.
Sejak tragedi yang bom yang kita dengar kemarin ya di Manchester atau di berbagai kota lainnya gitu ya.
Di sini Birmingham alhamdulillah kita tidak mengalami perbedaan yang besar ya.
justru mereka menghormati kami
Menghormati kamu.
mereka menghormati kami
mereka menghormati kami
Dan bahkan.
Apa.
Namanya tempat beribadah umat non muslim itu dipersilakan mereka untuk acara buka bersama gitu.
Mereka mempersilahkan hal itu gitu.
Jadi menurut saya, saya tidak merasa asing di sini.
Jadi kami merasa tidak asing gitu.
Jadi alhamdulillah sekali lah gitu.
kita bisa menjalankan
Kita bisa menjalankan ibadah puasa di sini lancar gitu dan baik.
Mudah-mudahan pasca teror bom di Manchester yang lalu tidak ada perubahan signifikan ya terhadap perlakuan terhadap komunitas muslim di sana.
Sehingga juga masyarakat muslim di Inggris bisa menjalankan ibadah puasa dengan baik, lancar.
Dan mudah-mudahan Kinanti meskipun ada di Inggris, jangan lupa tetap kangen sama Indonesia ya.
Karena suka masak masakan Indonesia.
Jangan lupa potluck kalau lagi ada potluck gitu atau makan bersama dengan komunitas muslim dari negara lainnya dibawa tuh makanan.
Cukup sering kok ngelihat Kinanti.
Posting makanan-makanan yang dia bikin, khususnya makanan Indonesia di media sosial di pathnya.
Diplomasi kuliner Ki, jangan lupa.
Terima kasih ya Kinanti atas waktunya sudah bergabung di CNN Indonesia Connected Ramadan pagi hari ini.
Selamat menjalankan ibadah puasa, semoga lancar.